Kalau kamu suka camping, hiking, naik gunung, panjat tebing, atau aktivitas petualangan di alam bebas,
Maka ajang Indofest 2023 bisa jadi tempat yang tepat untuk kamu datangi di pekan ini.
Di pameran peralatan outdoor yang diklaim terbesar se-Asia Tenggara ini,
Ada lebih dari 100 eksibitor berbagai pelaku kegiatan alam ataupun juga petualangan.
Baik sebagai distributor ataupun juga produsen.
Artinya, para pencinta kegiatan outdoor akan sangat dimanjakan.
Dan mungkin akan dikuras dompetnya di ajang ini.
Tapi kira-kira barang apa ya yang paling dicari pengunjung di ajang Indofest 2023?
Kebetulan saya kan punya sewa tenda adventure.
Kita lagi cari-cari tenda buat nambahin gear perlengkapan sewa tenda ke saya.
Oke. Harganya di sini gimana? Mulai kelihatan lebih murah atau sama aja?
Brand-brand terkenal, terus cukup jauh sih sama di luaran sana.
Kalau saya kebetulan lagi cari peralatan camping sih gitu.
Aksesoris buat anak, celana ada banyak kalau di sini.
Kalau soal harganya di sini gimana?
Ada diskon juga, ada yang harganya sama juga, tapi lumayan juga sih banyak yang diskon.
Oke, tapi overall perlengkapannya banyak di sini.
Saya sudah bersama dengan Mbak Eva Fitriani sebagai Ketua Pelaksana dari Indofest 2023.
Bah, kalau kita bicara soal apa sih sebenarnya.
Benda atau peralatan outdoor yang paling dicari di Indofest 2023 ini.
Apa sih di hari pertama ataupun juga berkaca di event tahun lalu?
Kalau dari tahun-tahun sebelumnya kita melihat antusiasnya itu banyak mencari ransel buat naik gunung kayak gitu ya.
Tapi 2 tahun belakangan ini yang banyak dicari adalah perlengkapan camping.
Tenda, apa namanya, perlengkapan camping lah ya.
Ada sleeping bag, ada matras, ada meja kursi, lebih ke apa ya, outdoor lifestyle ya.
Jadi mereka karena komunitas yang sedang berkembang saat ini juga yang lagi hype itu adalah camper van kayak gitu.
Jadi memang ke sana lagi kiblatnya.
Mereka mencari tenda untuk bisa pergi berjalan-jalan dengan mobil, ada tenda bisa langsung dibuka tendanya, langsung ada peralatannya, meja kursinya, segala macam.
Dan itu semua barang-barang itu ada di sini, Mbak?
Ada semua di sini.
Ada berapa brand atau berapa tenan yang ikut eksibisi di Indofest tahun ini?
Di Indofest tahun ini sudah lebih dari 100.

jadi mereka sudah banyak yang mau ke indofest tahun ini
Mulai tanggal 1 sampai tanggal 4 Juni nanti dengan tiket seharga Rp50.000 yang dapat dibeli secara online ataupun langsung on the spot di Istora Senayan.
Sebelumnya, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif memprediksi akan ada 40.000 pengunjung di ajang ini dengan nilai transaksi mencapai 40 miliar rupiah.
Mahardika Utama, Sony Sulistyo, Jakarta.